lanjut ya bantuin mereka aku ke sana dulu ya
Pembangunan dilakukan di teras salah satu rumah karena pemukimannya sangat padat. J, hebat ya semangat-semangat mereka di sini. Ya? Gotong royongnya juga begitu.
Kamu lanjut ya bantuin mereka. Aku ke sana dulu ya. Salam-salam Pak Bima ya. Oke. Keberhasilan pembangunan mampu didapat berkat semua elemen bersinergi erat.
Saat Kementerian PUPR menghadirkan program Sanimas,
Pemerintah Kota Bogor aktif memberikan sosialisasi tentang pentingnya sanitasi layak dan aman kepada masyarakat.
Pemkot juga membentuk Pokja atau kelompok kerja sanitasi.
Targetnya adalah merencanakan konsep membangun sanitasi dan mencari sumber pendanaan.
Apresiasi atau tanggapan dari Bapak sendiri melihat program infrastruktur berbasis masyarakat dari Kementerian PUPR ini sekarang dan ke depannya, Pak?
Ya, bagi kami pengembangan program sanitasi ini ada dua dimensi.
Yang pertama tentu saja komitmen dari kami untuk selaras dengan prioritas pemerintahan Kota Bogor.
Jadi ada RPJMD dari pemerintah Kota Bogor untuk menjaga kualitas hidup dari warga.
Nah, yang kedua, kita pun mendukung rencana pembangunan jangka menengah nasional 2015.
Dengan target yang sering disebut dibahasakan 100 0 100 gitu ya.
Jadi 100 0 100 dari nasional ini juga nyambung dengan rencana pemerintah Kota Bogor untuk menjaga kualitas hidup warga.
Bukti nyata sudah di depan mata.
Kemajuan bukanlah angan-angan saja. Kota Banjar ini adalah salah
Ke TPS 3R aja ya? Yuk, kita jalan ke sana. Kota Banjar tak bisa diremehkan, Ji.
Meski di perbatasan Jawa Barat, kota ini istimewa dalam pengelolaan sampah.
Tahun lalu, Banjar mendapatkan penghargaan Adipura untuk kelima kalinya.
Dari Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan Republik Indonesia.
Hebat gak tuh?
Wih, mantap betul.
Pantes aja kotanya bersih, hijau,
Ini semua berkat kerjasama semua pihak.
Untuk menciptakan lingkungan bebas dari sampah.
Pemkot Banjar juga terus memberdayakan masyarakat melalui komunitas-komunitas peduli lingkungan.
Komitmen kuat dari Pemkot Banjar ini selaras dengan program infrastruktur berbasis masyarakat atau IBM.
Tentu saja melalui TPS 3R yang dilaksanakan oleh Direktorat Jenderal Cipta Karya Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Nah Pak, kalau dari bentuk kemitraan sendiri nih antara pemerintah kota dan juga Kementerian PUPR, apa saja nih Pak bentuknya?
Kami kan sebetulnya diberi tantangan oleh kementerian itu.
Tantangan seperti apa nih?
Jadi gini, sok.
Kalau bahasa Sundanya kan sok.
Dipangdamelkeun nih bangunan berjalan nggak kan gitu masalahnya. Iya. Oh, betul.
Berjalan nggak nih, bisa nggak survive?
Bisa nggak melaksanakan fungsinya?
Minimal mendekati optimal lah gitu.
Gimana caranya nih biar TPS-TPS ini ada geliatnya. Kalau
Karena walau bagaimana juga kita sangat-sangat manusiawi ketika mempekerjakan orang, tapi kita juga harus ya minimal dipikirkan lah gitu.
Gitu ya itunya.
Nah, sejauh
Akhirnya dimasukkan para pemilah yang ada di TPS TPS di Banjar ini dimasukkan di TKHL.
Tenaga kerja.
TKHL.
Namanya? Tenaga.
oh berarti ada pesangon
ada honor bulan per bulannya
Oh, berarti ada pesangon. Gitu. Ada honornya. Ada honor. Ada honor bulan per bulannya. Honornya sendiri didapatkan dari mana, Pak?
Honornya dari APBD.
Ya, seperti halnya TPS 3R Bagus Santri yang berada di Dusun Bantardawa, Desa Rejasari, Langensari, Kota Banjar.
Di sini, dukungan pemerintah Kota Banjar.
Mampu membuka lapangan kerja bagi warga sekitar.
Selaras dengan konsep pemberdayaan masyarakat TPS 3RJ.
Selain memfasilitasi pembangunan infrastruktur, program di sini juga membentuk kelompok swadaya masyarakat atau KSM Bagus Santri sebagai pengelola sehari-harinya.
Ya, semua itu berawal dari mimpi kan.
Bahwa saya ingin menjadikan bahwa TPS ini.
Bukan hanya tempat mengolah sampah aja, tapi saya ingin ini menjadi wahana pendidikan bagi masyarakat.
Artinya dari awal dari sampah itu masyarakat bisa mendapatkan pelajaran bahwa ternyata sampah itu tidak hanya menimbulkan masalah, Oh. tapi banyak memberikan manfaat.
Sebagai contoh ketika awal-awal ini dibangun kan ada juga penolakan dari warga.
Tapi ketika ini sudah terbangun, sekarang kalau sore-sore anak-anak pada main segala macam.
Kami punya ingin bahwa ini dijadikan arena edukasi.
TPS 3R ini baru dibangun tahun 2017 loh, Ji, dan mulai beroperasi pada 2018.
Meski masih baru, programnya sudah mulai berjalan.
Setiap rumah sampahnya akan dijemput dua kali dalam seminggu. Dan tiap kepala keluarga hanya ditarik iuran 5.000 hingga Rp10.000 per bulan sesuai kemampuan.
Dana ini digunakan untuk biaya.
Sampah yang datang langsung dipilah.
Sebagian sampah anorganik akan dibawa ke bank sampah kota.
Sebagian lainnya akan dibuat kerajinan tangan, seperti anyaman tikar ini nih.
Siapa yang sangka coba dibuat dari bekas bungkus minuman.

Bye.

Pantas saja produksi pupuk kompos di sini begitu masif.
Pupuk yang dihasilkan akan dikemas kemudian dijual ke petani sekitar.
Harganya pun cukup terjangkau, hanya Rp1.000 per kilogram.
Pupuk kompos ini juga digunakan kelompok wanita tani Desa Loden.
Sejak hadirnya TPS 3R, mereka dibina untuk beralih ke pertanian organik.
Hasilnya, jangan ditanya, kualitas panen mereka lebih dari yang biasa.
Dulu kalau pakai pupuk.
Pupuk kimia, kimia coba menghijaukan daun.
Kalau pupuk organik alhamdulillah kebuahnya mendapat unggul.
Dulu dari 100 bata dapat 7 kintal, sekarang mah 1 ton lebih.
Kalau padi ya nasinya juga lebih enak, kenyal, nggak cepet basi.
Kalau pakai kimia, nasinya cepat basi, benyek, beda.
Organik nasinya juga enak gitu.
Di era otonomi, kemitraan antara pusat dan daerah menjadi kata kunci.
Bukan lagi benturan kepentingan, tapi justru kemitraan yang sejalan.
Itulah yang hendak dicapai oleh Kementerian PUPR.
Lewat program infrastruktur berbasis masyarakat, kemitraan serupa diharapkan terbangun di seluruh wilayah Indonesia.
Manusia memang makhluk sosial, makanya harus bekerja sama.
Termasuk dalam menciptakan lingkungan yang bersih dan juga sehat.
Nah, itu dia. Sekarang kita jadi mengerti betul apa arti gotong royong untuk mencapai keberhasilan.
Kayak gini juga nih termasuk dalam pengelolaan sampah.
Ini kan tradisi khas Indonesia yang sangat patut dan juga pantas kita pertahankan.

Dan Kementerian PUPR tidak bisa bekerja sendirian.
Pemerintah daerah dan masyarakat harus seiring sejalan untuk kemajuan Indonesia.
Ah, ketika ada Bebek Paleko, artinya kita sudah di Pinrang.
Wah, tapi kalau habis makan enaknya ke mana ya, Ji?
Kita langsung aja menggali cerita inspiratif tentang kesuksesan pengelolaan infrastruktur berbasis masyarakat di sini.
Berarti ini pindangnya ada yang spesial dong.
Iya dong, karena Pinrang ini adalah salah satu daerah yang cukup banyak menerima program dari Kementerian PUPR karena respon dan juga kesigapan pemerintah daerahnya yang langsung sigap saat program ini diluncurkan.
Berarti ketika ada kebutuhan masyarakat akan sanitasi, pemerintah pusat dalam hal ini Kementerian PUPR dan pemerintah daerah langsung hadir.
Iya, bener banget.
Nah, nanti akan kita cari tahu ceritanya. Sekarang sih waktunya makan.
Hahaha. Mari kita makan.
Sekarang kita makan dulu nasu palekko. Nasu palekko.
Program infrastruktur berbasis masyarakat.
Hadir di Sulawesi Selatan.
Kemitraan erat antara pemerintah daerah dan Kementerian PUPR memperlancar keberlangsungan program.
Pinrang ini salah satunya, Den. Program yang dilaksanakan oleh Direktorat Jenderal Cipta Karya Kementerian PUPR sejalan dengan visi Pemkab Pinrang.
Sayangnya Ji, perkembangan ini berbanding lurus dengan sampah yang makin menumpuk.
Untuk membebaskan Pinrang ini bebas dari sampah.
Nah, itu tujuan kami yang sangat dominan.
Kemudian Pinrang ini kami juga mengharapkan bahwa masyarakat yang ada di dalam wilayah kerja TPS 3R ini bisa kami berdayakan begitu.
Kita harus memberdayakan mereka ya.
Dalam hal ini misalnya pengangkutan-pengangkutan sampah ada beberapa di dalam situ bisa bernilai ekonomis gitu.
Ya, hadirnya TPS 3R membawa angin segar bagi penanganan masalah sampah.
Seperti di TPS 3R Kelurahan Temmasarange, Kecamatan Paleteang, Kabupaten Pinrang.
Pembangunannya menelan biaya 600 juta rupiah dari APBN.
Program dijalankan oleh kelompok swadaya masyarakat atau KSM Paleteang Bersinar.
TPS 3R memberdayakan warga setempat sebagai karyawan.
Nah, gaji karyawan dibayar dari dana bantuan Pemkab Pinrang sebesar 150 juta rupiah per tahun.
Dana juga digunakan untuk operasional lain TPS 3R.
Lewat Dinas Lingkungan Hidup, Pemda juga menyediakan mobil amrol untuk pengangkutan residu sampah.
Nah Pak, saya pengen nanya kalau manfaat daripada TPS 3R sendiri yang sudah dirasakan oleh warga.
Dan juga Bapak sendiri di sini sebagai ketua apa aja sih, Pak?
Masyarakat itu pada prinsipnya dia tidak mau terima karena dia anggapnya itu TPS 3R ini akan jadi apa namanya.
Masalah baru gitu ya.
Masalah baru buat mereka dan mungkin dia menganggapnya bahwa ini akan jorok nantinya.
Oh, Karena
Untuk awalnya kami memulai ini, kami menggratiskan mereka selama 3 bulan.
kami membuat program secara langsung
Membuat program secara gratis yang tadi itu.
tiga bulan itu ya
awalnya dikasih gratis
Awalnya 3 bulan, setelah dia merasakan manfaatnya, kemudian dia menerima perlahan-lahan.
Hingga sampai sekarang dan bahkan malah sekarang masyarakat itu yang datang ke sini.
Sampai sekarang sudah berapa banyak Pak program yang dijalankan TPS 3R ini?
Sudah banyak sih.
Jadi mulai dari penjemputan, terus pemilahan, pengomposan, penimbangan, terus penjualan.
Setiap hari, petugas TPS 3R berkeliling menjemput sampah-sampah dari masyarakat.
Ada sekitar 500 kepala keluarga yang telah merasakan manfaatnya.
Cukup dengan iuran Rp10.000 per bulan saja, sampah mereka akan diangkat.
Lingkungan warga pun kini bersih dan sehat.
Sebelum ada pengambilan sampah begini, pembuangan sampahnya di sungai.
Artinya lingkungan di sini bersih.
kalau sampah ini enak
Sampah tertumpuk kalau malam ndak dikorek-korek sama anjing.
Bersih juga, artinya bebas dari bau.
Sudah bagus karena ada yang ngambil.
Ada mobil yang ngambil, dulu tidak ada, kita bakar saja di situ.
Sampah anorganik hasil pilahan akan dijual ke bank sampah.
Sementara sampah organik diolah menjadi pupuk kompos.
Nah, proses pembuatan pupuk kompos ini
Memakan waktu sekitar 2 minggu hingga 1 bulan.
Salah satu prosesnya adalah pemberian MOL atau mikroorganisme lokal.
Mol itu adalah mikroorganisme lokal.
Fungsinya agar mempercepat proses pematangan dan sampahnya tidak berbau. Bocor
Pupuk kompos buatan KSM Paleteang Bersinar selalu habis sebelum diolah.
Karena selalu ada pesanan dari para petani langganan, Den.
TPS 3R ini memang berada di lingkungan pertanian.
Sehingga kompos tak sulit dipasarkan.
Soal mutu juga pasti nomor satu.
bapak kan sudah sering beli di sini ya pak ya kenapa

nah ini sudah berhasil
Memang.
Kualitasnya juga bagus. Kenapa itu? Iya, karena kalau saya pakai di tanaman, dia lebih subur.
Infrastruktur berbasis masyarakat hadir dengan memberikan manfaat ganda.
Menyelamatkan lingkungan dan membuka lapangan kerja sementara.
Bogor, Banjar, dan Pinrang baru sebagian contoh baiknya.
Kemitraan pemerintah terus berlanjut demi mewujudkan visi 100.
Densu, Indonesia tuh negara yang subur ya. Ya.
Segala macam tanaman bisa tumbuh.
Tapi ya syaratnya lingkungan itu harus terjaga kebersihannya.
Betul sekali, Ji.
Dan sebaiknya kita mulai membuka mata, hati, dan tangan kita untuk kemajuan negeri ini.
Minimal kita bisa mulai dari menjaga kebersihan dan juga sanitasi lingkungan kita dulu.
Nah, makanya itu tuh program Sanimas dan juga TPS.
3R itu bisa menjadi gerbang awalnya.
Jadinya semangat gotong royong masyarakat itu bisa terpupuk kembali.
Kesejahteraan pun bisa diperbaiki.
Dan meningkatkan pola hidup bersih dan sehat.